Untuk memutus rantai penyebaran COVID-19 saat ini diperlukan vaksin.
Indonesia melalui PT Bio Farma sebagai produsen vaksin di Indonesia dan Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran.
Akan melakukan fase ketiga uji vaksin Sinovac yang berasal dari Tiongkok.
Manajer Bidang Riset Pengabdian pada Masyarakat, Inovasi dan Kerjasama Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran pun menyebut.
Alasan kenapa vaksin asal Tiongkok yang dipilih oleh pemerintah.
Jadi isu yang beredar bahwa kenapa pakai vaksin Cina dan lain sebagainya, ya memang baru Cina yang melakukan penelitian ini.
Di luar memang ada yang banyak lakukan penelitian, tapi belum bisa dipakai.
Belum sampai fase 3, baru mulai fase 1, fase 2.
Yang fase 3 baru Cina.
Kita harus cepat mempergunakan vaksin ini karena kita udah banyak.
Korban dari COVID ini.
Sehingga kita harus cepat membuat vaksin.
Nah, itu ya.
Nah, nanti kita akan melakukan suatu penyuntikan vaksin kepada calon subjek.
Subjeknya yang kita rencanakan itu ada 1.000.
Di tempat-tempat lain kita nih 1000.
Untuk diuji coba vaksinnya.
Ya. Nah, nanti kita melakukan ini.